Selanjutnya, setelah 3 orang dinyatakan positif terpapar virus corona dan 7 orang lainnya berstatus pasien dalam pengawasan atau PDP.
Warga satu RT di Kelurahan Kober, Kecamatan Purwokerto Barat, Banyumas, Jawa Tengah diisolasi total.
Isolasi total ini dilakukan untuk mencegah penyebaran virus corona yang lebih luas.
Warga RT 6 RW 4 Kelurahan Kober, Kecamatan Purwokerto Barat, Banyumas, Jawa Tengah sejak 14 April 2020 hingga tanggal 29 April 2020 melakukan isolasi mandiri.
Isolasi ini dilakukan setelah 3 orang warga dinyatakan positif terinfeksi virus corona dan 7 orang warga berstatus PDP.
Penyebaran virus corona Simpul Kober ini berasal dari seorang jamaah yang baru mengikuti ijtima.
Ulama di Goa Makassar.
Berdasarkan keterangan Ketua RW 4 Kelurahan Kober, saat ini ada 78 kepala keluarga, 56 rumah dan 254 jiwa.
Warga RT 6 yang melakukan isolasi total.
Warga tidak boleh beraktivitas keluar dari lingkungan RT selama 14 hari.
Untuk yang terdampak COVID-19 ini dua RT, yaitu RT.
Dan RT 7.
Untuk jumlah orangnya ada 10 orang.
Untuk lockdown total ini dalam artian yaitu lockdown yang bekerja di instansi dinas terkait tidak boleh keluar.